Aduh, kecelakaan. Terus gimana? Ya ampun. Angkotnya masuk jurang, Pak RT. Allahu Akbar. Angkot.
Saya masuk jurang. Ya, terus ada korban jiwa juga, Pak RT. Aduh, ada korban jiwanya ini.
Pasti ada hubungannya dengan mimpi buruk saya tadi ini. Terus gimana keadaannya, Dik? Aduh. Coba itu, Bet. Aduh, kusut ini. Ah, urus.
Di tempat kayak begini.
Aduh, jadi ketiduran gini eh.
Ambil minum dulu ah.
Suara siapa ya?
Nggak ada yang nangis.
Nggak ada orangnya.
Tapi ada yang ngaku, oh barudak.
Eh, tapi ini mah.
Tapi bukan anak-anak ini mah suaranya.
Aduh, kenapa sih hidup saya selalu berhubungan dengan yang seperti ini?
Ah, suaranya dari sini.
Kalau udah gini dibuka, cet.
Aduh, jangan dibuka deh.
Buka enggak ya?
Ah, jangan deh.
Kenapa sih gua buka nih hordeng?
Penasaran banget sih.
Coba buka lagi dah.
Perempuan pakai baju merah, rambutnya belah tengah, tungkul.
Sekarang ke mana ya?
Cari saya Pak RT.
Aduh, dia nyaut.
Di sini nggak ada.
Dari belakang.
Ini mau udah ketebak nih.
Begitu saya nengok pasti ada.
Tapi mudah-mudahan nggak ada.
Dibilangin jangan nengok.
Jangan nengok, jangan nengok.
Saya salah apa?
Aduh, nyamperkeun aduh.
Ternyata cuma mimpi.
Ayah, kenapa sih, Ayah?
Om RT kenapa?
Tadi ada hantu.
Aduh, ayo pasti mimpi buruk ya.
Ya, bener tuh.
Kalau maghrib maghrib tuh sholat, doa.
Bukannya malah tidur.
Itu tuh kayaknya orang.
Mana mungkin sih hantu bisa ngetuk pintu?
Pak RT, buka pintunya Pak RT.
Assalamualaikum Pak RT.
Gawat, Pak RT.
Hah? Gawat ada apa ini teh gawat gawat?
Angkot roda 4 ya, kenapa, kenapa?
Aduh, bikin bingung aja Pak RT.
Cepetan, Dik. Itu angkut Pak RT.
Angkotnya masuk jurang, Pak RT.
Terus ada korban jiwa juga, Pak RT.
Aduh, ada korban jiwanya.
Ini pasti ada hubungannya dengan mimpi buruk saya tadi.
Terus gimana keadaannya, Dik?
Ah, urusannya.
Panik ya? Panik.
Baru kali ini angkot saya menelan korban akibat kecelakaan.
Ikhlasin aja Pak Rete.
Namanya juga musibah.
Siapa juga yang mau dapat musibah?
Bener nggak Bu Messi?
Bener Ibu Ranti.
Lagian ya Pak RT.
Apalagi kode-kodean atau assalamualaikum.
Pak RT kenapa jadi lentur?
Saya kebawa kalau ngomong kayak gitu, Bu Ranti.
Busway, emang ini kita mau ngelayat?
Emang jasadnya udah ada.
Enggak usah pakai.
Ikut ikutan gimana?
Si Pak Rete.
Messi bercanda aja.
Udah kita ke sana aja.
Kesian Rafa sama Adam juga.
Masih nungguin dari tadi.
Eh.
Aduh, Pak RT.
Sebagai pemilik angkot.
Saya turut menyesal dan juga turut berduka cita atas musibah ini.
Saya masih belum percaya, Pak.
Kemarin saya masih bisa melihat anak saya.
Sekarang sudah tidak ada lagi, Pak.
Kalau ibu mau melaporkan saya ke pihak kepolisian.
Saya tidak akan menuntut Pak RT.
Karena ini semua sudah takdir.
Tapi yang membuat hati saya tidak plong itu.
Saya belum menemukan jenazah anak saya, Pak.
Supir angkot saya juga si Jarwo.
Itu hilang entah ke mana.
Tapi ada saksi yang bilang katanya si Jarwo sempat selamat.
Cuman entah sekarang di mana.
Tapi kenapa jasadnya belum juga ditemukan ya?
Oh, kenapa?
Itu dia, Bu Messi.
Tim SAR saja hanya bisa menemukan tasnya Ika.
Kamu.
oh itu dia
Bisa jadi jenazahnya sudah hanyut.
Terbawa arus sungai di bawah jurang sana.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Tuhan.